Suka bingung dia mah. Toke aja dibingungin. Abah, Abah mau nggak kalau nanti buka bersama?
Abah tahu rumah Rio. Jadi kalau nanti Abah kangen sama
Nengokin. Kalau mau nginep juga boleh, Bah. Si Asma tinggal sama kamu serumah.
Cari kututnya di mana, Pak? Oh, ada di dalam.
Coba lihat nih, siapa yang datang.
Wallazina amanu.
Ambu, lihat tuh Mas Kevin. Jadi rajin beribadah, Ambu. Ya, kamu teh harus
Anaknya rajin, pinter, dan jujur.
Tapi kalau Bapak nggak keberatan,
Anak saya ajak kerja.
Langsung datang ke kantor aja.
Atau kalau perlu, Restu sekalian ikut kita aja ke kantor. Iya.
Nanti bareng terus sama Asma.
Terima kasih, Pak.
Tapi saat ini saya belum siap bekerja.
Mungkin lain waktu saya datang ke kantor Bapak.

Pak T.
Kamu tinggal di sini lagi aja.
Jadi kalau Abah kangen kamu ada.
Abang suka bingung kalau kamu nggak ada teh.
Suka bingung dia mah.
Toke aja dibingungin.
Biar Abah tahu rumah Rio.
Jadi kalau nanti Abah kangen sama Asma, bisa nengokin.
Kalau mau nginep juga boleh, Bah.
Si Asma tinggal sama kamu serumah.
Sebenarnya sih itu rumah bapaknya Rio, Bah.
Rio masih tinggal sama bapak.
Sekalian nanti Rio kenalin Abah sama bapaknya Rio.
Terus gimana caranya kalau ke rumah Pak Rio?
Ih, apaan sih?
Kalau mau nanti sore bisa Rio jemput lagi ke sini kok.
Kalau dijemput mah atau bapak mah siap aja.
Asik. Jemput.
Ya udah terserah aja lah, terserah.
Nah, gitu dong, itu namanya.
Ya udah kalau gitu sampai nanti sore ya, Bah ya.
Ya kalau gitu mah Asma.
balik dulu mas
Kerja dulu lagi ya, Bah ya.
Gak apa-apa ya? Iya.
Jadi, pamit dulu ya, Bang.
Dulu ya.
di jatah ya
sampai dulu mas
Kamu gimana sih?
Bikin malu bapak aja.
Kenapa kamu tolak tadi ajakan Pak Rio?
Tapi menurut saya itu bukan permintaan Pak Rio.
Tapi permintaan Bapak sama Pak Rio.
Itu kan untuk kebaikan kamu juga.
Terima kasih, Pak.
Tapi Restu bukan anak kecil lagi.
Restu kesempatan untuk membuat pilihan sendiri, Pak.
Susah banget diatur orang tua sih.
itu yang bapak mau
wajib lah ke mau deh
Manis.
bapak sudah matang
Baru.
Pak Mulia.

Hubungan Asma sama Mas Rio. Loh, kamu kok
Sih, Mbok, ini prepare ini belum selesai semua ini.
Ibunya Asma, Teh.
Udah meninggal sih, Mbok.
Maafin Simbok, Simbok nggak tahu, Neng.
Ya sudah, Simbok mau prepare yang lain.
Keadaan rumah kami.
Tidak ada yang bisa dibanggakan.
Wah, Bapak ini bisa aja.
Kalau Bapak tahu tempat tinggalnya Pak Giman.
Bapak akan sadar.
Kalau rumah Bapak ini besar banget.
Iyalah, rumah saya emang butut.
Udah butut ngontrak.
Ini semua berkat Rio anak saya.
Dia yang memajukan usaha showroom mobil saya.
Bapak ini pengusaha jual beli mobil.
Aduh, hebat, bener hebat.
Dia juga pengusaha jual beli.
Tapi jual beli ikan.
Ikannya kecil-kecil lagi.
Nah, kalau saya tidak jadi pengusaha.
Kasian orang kaya yang mau makan ikan.
Bener nih kata Bapak.
Kadang-kadang kita tidak sadar.
Kalau tanpa nelayan, peternak,
Kita tidak bisa makan seperti ini.
Oh, dia kan sekarang.
Sedang ngajar ngaji warga setempat.
Jadi dia nggak ikut kemari.
Oh, atuh sayang ya.
Asma bantu di belakang.
Silakan Pak duduk.
Apa Kevin sudah tidak ada lagi di hati Asma?
Hingga sekarang dia bisa dekat lagi sama pria lain.
Kenapa hati ini masih aja mengharapkan Asma?
Bimbing hamba ya Allah.
Kau dapat mengikhlaskan cinta suci ini.
Hanya kepadamu ya Allah.
Kamu sudah lama di sini?
Soalnya Bapak sama Abah lagi pergi ke tempat tinggal anaknya Abah.
Kalau begitu, nanti kamu sendiri yang mengajar mengaji di sini.
Saya ke sana dulu sebentar.
Saya siap-siap azan juga.
Allahu Akbar, Allah.

Bagaimana? Kita mau makan dulu atau sholat dulu?
Ya, lebih baik makan dulu aja, supaya sholatnya nggak inget sama makanan gitu.
Abah, bukannya Abah teh biasanya sholat dulu?
Abah mah ikut aja lah.
Ya sekali-sekali kan sayang, ini hidangannya udah disediain begitu, ntar keburu dingin.
Lagian juga udah lama gak makan enak.